Kembali menyaksikan Kompas Sahur. Di Bandung terdapat sebuah masjid unik yang berdiri sejak
Masjid yang didirikan oleh keturunan Tionghoa ini menjadi masjid Tionghoa tertua di kota Bandung.
Banyak orang yang mengira sebuah bangunan di Jalan Tamblong, Kota Bandung ini bukanlah sebuah masjid.
Bangunan dengan cat merah dan kuning menyala, ditambah ornamen lampion, membuat masjid ini terlihat menyerupai kelenteng.
Inilah Masjid Lautze II, masjid Tionghoa tertua di Kota Bandung.
Masjid Laozi II berdiri tegap di antara deretan perkantoran dan ruko-ruko di pinggir Jalan Tamblok.
Masjid ini didirikan selain sebagai tempat warga sekitar untuk beribadah.
Namun juga sebagai tempat memberikan informasi bagi saudara Tionghoa.
Untuk mengetahui dan ingin memeluk agama Islam.
Berbicara mengenai arsitektur Masjid Laoshi II, jika Anda memasuki bagian dalam, ukurannya tidak terlalu besar.
Hanya bisa menampung sekitar 50 jamaah.
Masjid ini selalu mencuri perhatian warga.
Lampu lampion merah segi empat, cat tembok yang didominasi warna kuning dan merah,
Identik dengan arsitektur khas negeri tirai bambu.
Seorang muslim keturunan Tionghoa bernama Haji Ali Karim.
Beda jeung masjid-masjid kita.
Kalau kita, kalau di sini ada ornamen-ornamen Tionghoa, ada merah, kuning, hijau, apalagi ada lampion.
Itu kata Singko, ini untuk mendaya tahan untuk dan gitu, untuk magnet semua.
Mualaf yang ada di Kota Bandung.
Jadi nuansanya beda sama masjid-masjid kita, ada lampion.
Menyambut bulan Ramadan, banyak kegiatan yang dilakukan di masjid ini.
Seperti takjil on the street, buka puasa bersama,
Sholat tarawih, berbagi sembako, serta nuzulul Quran.
Tim Liputan, Kompas TV, Bandung, Jawa Barat.